Kang Tisna, anterin Tati ke Menteng ke kantornya Bang Ojak. Masya Allah, Po. Saya nggak tahu jalan ke Mentengnya.
Kemarin aja pas pulangnya saya nyasar beberapa kali. Tapi Kang Tisna tahu nggak kalau Bang Ojak.
Jalan sama sales perempuan cantik. Saya nggak tahu, Pok. Kan saya nggak diterima jadi salesnya.
Misi, Pak, Ibu.
Bur, Cang Ijo. Bur, Cang Ijo. Min.
Bubur kacang hijau gue dong.
Aja sama si Ojak, Tisna atau si Pur. Oh. Assalamualaikum.
Masya Allah, Po. Saya nggak tahu jalan ke Mentengnya. Kemarin aja pas pulangnya.
Saya nyasar beberapa kali. Tapi Kang Tisna tahu nggak kalau Bang Ojak jalan sama sales.
Perempuan cantik. Saya nggak tahu, Pok. Kan saya nggak diterima jadi salesnya.
Yang, abang mau kopi dong, Yang.
Menurut buku metode belajar yang Bapak baca, nilai hasil ulangan itu harus dibagikan.
Biar muridnya tahu mana yang benar, mana yang salah.
Assalamualaikum, Mak Uwo.
Sejak kapan, Mak?
Di mana dirawatnya?
Kenapa Mak Wo baru bilang sekarang?
Nanti saya jenguk.
Pak Sopian sama Neng Bunga.
Udah, biar gue aja yang jemput.
Lagian mereka berdua biasanya kan naik motor gue.
Siapa tahu sekarang mereka butuh dua ojek.
Kalau akhirnya ntar mereka naik motor gue.
Kasian lu gak dapet sewa.
Mendingan lu nyari penumpang lain.
Kenapa gak kamu aja yang cari yang lain?
Kan gue duluan yang sini.
Saya duluan yang duluan ah.
Temen di kantor baik-baik banget ya.
Padahal mereka tahu abang kan nggak pengalaman.
Iyalah baik banget.
Pulang sekolah jam berapa?
Biasa jam 3.30-an, Bu.
Ikut ibu besuk anaknya Mak.
Rijal yuk di rumah sakit.
Bunga banyak PR.
Kalau bapak pulangnya jam berapa?
Kalau ibu nunggu bapak pulang.
Berarti kita jalannya jam 6, Bu.
Ya sekitar habis maghrib lah.
Berarti jalannya jam 7.
Tapi jam 7 itu kan.
Jam pulangnya orang.
Nah, berarti kita sampai rumah sakit itu sekitar jam 8.
Jam 8 itu.
Orang besuk udah selesai.
Jadi indah ada nih yang mau nemenin ibu ke rumah sakit.
Indak usah dijawab.
Mereka juga pasti nungguin.
Bapak berangkat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, Om Pur sama Om Tisna kok
Sama Om Pur aja. Ya, ayo.
Masih bisa, Pak. Ayo, Pak. Ayo, ayo.
Kok ada Kang Tisna juga?
Iya, Pak, sama saya aja, Pak.
Bu Nur mau ngojek juga?
Saya cuma mau ketemu sama Kang Tisna.
Ada apa, Bu?
Kang Tisna nanti siang ke rumah ya.
Tolong anterin saya ke rumah sakit.
Ibu jadi besuknya sendirian?
Enggak.
Bapak titip salam aja ya.
Aku
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.